Dan lewat sambungan telepon kami sudah bergabung ada Karo Penmas Divisi Humas Polri, ada Brigjen Pol Argo Yuwono. Selamat sore, Pak Argo.
Selamat sore Mas Renhat.
Baik, Pak Argo, kita ingin bicara soal ada ancaman pidana bagi yang berkerumun. Ini sebetulnya bagaimana Pak aturan ini? Anda mungkin bisa menjelaskan, Pak Argo.
Jadi pada intinya dengan adanya maklumat ini kita akan ingin membantu masyarakat ya, jangan sampai menjadi rantai ya, rantai komando daripada virus corona ini.
Kita sebagai pemutus ya, pemutus. Ini harus dipahami di situ ya, harus dipahami oleh beberapa masyarakat. Jangan sampai kita menjadi korban gitu ya.
Jadi korban itu tidak enak ya kalau kita melihat testimoni dari korban itu.
Ya nanti diisolasi, tidak bisa ketemu dengan keluarga, ya. Setengah mati susah itu di sana.
Makanya rantai komando inilah yang kita putus, rantai virus ini, jangan sampai masyarakat jadi korban.
Ya, tentunya kita akan tetap mempergunakan apa namanya preventif yang humanis ya di dalam melaksanakan kegiatan tersebut. Gitu.
Biar masyarakat paham, biar masyarakat mengetahui gitu ya, untuk dipahami, untuk masyarakat dipahami.
Sampai kita menjadi korban itu. Demikian Mas.
Baik, Pak Argo, ini dasar hukumnya peraturan pasal 14 ayat 1 Undang-Undang Nomor 4 ya Pak ya, tahun 84 dan
Betul begitu Pak Argo?
Jadi kita harus melihat unsurnya dulu seperti apa. Memang ada, nah kalau kita sudah dinyatakan tentang wabah penyakit, ada undang-undangnya ya.
itu di undang undang tahun seribu sembilan ratus delapan puluh empat
Kalau misalnya nanti apa namanya?
Berkaitan dengan karantina, kalau unsurnya memenuhi syarat, bisa undang-undang karantina.
Dan juga dengan Undang-Undang KUHP. Semuanya masih ada, Mas, di situ.
Tapi ini kan artinya bahwa ini tetap kita sosialisasikan pada masyarakat, biar masyarakat paham lah ya.
Paham dan mengetahui seperti apa sih yang dengan apa namanya, dengan tidak henti-hentinya ya, dengan tidak bosan-bosannya dari pihak kepolisian dibantu dengan TNI.
Dan pemerintah daerah untuk menggelorakan ya, biar masyarakat paham. Demikian.
Oke baik, ancaman pidananya berapa tahun sih Pak?
Dan apa kemudian kriteria atau yang dikatakan ini berkerumun kemudian bisa dikenakan sanksi secara tegas begitu, ini seperti apa?
Karena kan sampai hari ini masih banyak juga masyarakat yang berkerumun sebenarnya.
Jadi kan artinya bahwa kalau masyarakat paham ya, dan ini kan tidak hanya polisi saja yang bergerak Mas, itu harus paham.
Media pun juga kita.
Biar masyarakat memahami ya di situ.
Dan kemudian juga dari TNI, dari pemerintah daerah, kita tidak bosan-bosannya menyampaikan.
Ya kalau misalnya dalam suatu kerumunan ya, kerumunan kemudian misalnya nanti sudah diperingatkan kepada anggota ya yang bertugas sampai 3 kali ya.
Kan bisa kita bubarkan.
Kita bubarkan bisa di situ, Mas.
Contohnya seperti itu, Mas.
Artinya wujud pelaksanaannya ini akan diterapkan.
Indonesia ini ya, Pak Argo ya?
Ya, maklumat Kapolri seluruh Indonesia.
Apa yang akhirnya mempertimbangkan situasi apa yang akhirnya mendasari bahwa memang ini perlu ditegakkan dalam bentuk hukum gitu? Apa yang
Apakah karena memang melihat tampaknya pergerakan masyarakat juga tidak bisa dihindari atau seperti apa, Pak Argo?
Jadi sebenarnya sudah kita sampaikan sudah beberapa hari yang lalu ya.
Sudah banyak paham juga.
Kalau kita mempertimbangkannya situasi nasional, Mas. Sebenarnya.
Dengan cepatnya penyebaran COVID-19.
Kemudian juga namanya kita mengacu ke asas keselamatan rakyat ya.
Yang merupakan hukum tertinggi ya kita harus kita lakukan.
Masyarakat paham siapa yang menjadi korban di situ.
Dan intinya bahwa kita tidak menghindari daripada kegiatan-kegiatan yang berkerumun adanya massa.
Berkumpulnya massa di sana.
Karena kita semuanya kan penyakit ini, virus ini kan.
Jangan sampai kita bersinggulan.
Jangan sampai kita itu.
Makanya kan kita tetap berupaya dengan preventif yang humanis.
Kita tetap tidak hentinya menyampaikan itu.
Biar masyarakat paham ya.
Kalau nanti misalnya memang sudah berkumpul.
Kemudian kita berikan peringatan ya.
Kalau tidak diindahkan ya kita bubarkan di situ.
Pak Argo, terakhir artinya kalau kemudian misalkan saya atau masyarakat begitu melihat di sekitar kita ada kerumunan.
Kita bisa melaporkan kepada pihak berwajib, Pak.
Untuk kemudian diperingatkan atau seperti apa?
Ya tentunya kalau bisa kita menjadi contoh tauladan menyampaikan saja.
Jangan berkerumun dengan ini, dengan virus ini.
Kita jadi bisa tertular menyampaikan apa namanya peringatan ini pada orang lain gitu ya.
Jadi biar sama-sama mengetahui.
Jadi sama-samalah kita semua itu masyarakat saling mengingatkan ya.
Kalau semuanya satu persatu misalnya mengingatkan kan enak itu semuanya bisa mengerti semuanya di sana ya.
Tidak hanya polisi saja yang.
Jadi tumbuhan, tapi semuanya kita sama-sama berjalan.
Baik, terima kasih banyak Pak Argo Yuwono sudah berbagi informasi terhadap kami di Newsroom sore hari ini.